Untuk mengantisipasi penyakit masyarakat dan peredaran narkoba saat tahun baru,
Petugas gabungan dari Polda Kalimantan Selatan, BNN Provinsi, dan juga Satpol PP Banjarmasin.
Merazia sejumlah tempat hiburan malam di Banjarmasin.
Petugas mencari 41 orang yang masih di bawah umur dan tanpa memiliki identitas.
Enam orang lainnya positif menggunakan narkoba.
Jumat dini hari, tim gabungan dari Polda Kalimantan Selatan, Polresta Banjarmasin,
BNNP Kalsel, dan Satuan Polisi Pamong Praja merazia tempat hiburan malam di Kota Banjarmasin.
Tempat hiburan malam yang pertama dirazia adalah sebuah fasilitas karaoke.
Satu persatu ruangan karaoke dibuka petugas.
Petugas memeriksa barang bawaan pengunjung dan melakukan tes urin.
Selain tempat karaoke, petugas juga memeriksa diskotik.
Ada sekitar 17 tempat hiburan malam seperti diskotik, karaoke, dan pub yang didatangi petugas.
Sejumlah tempat berkumpul anak muda di pinggiran jalan.
Juga turut dirazia.
Dari razia ini terjaring 41 orang di bawah umur atau tanpa identitas.
Sementara dua di antaranya kedapatan membawa pil Inex dan ekstasi.
Pengunjung yang tidak membawa bukti identitas atau di bawah umur akan dikenai tindak pembinaan.
Sementara untuk yang positif mengkonsumsi narkoba,
Akan diproses oleh Direktorat Reserse Narkoba Polda Kalsel.
Untuk yang remaja, anak dan
Wanita ditangani oleh Ditreskrim.
Ya. Setelah ini malam kapan? Mereka kemudian akan prosesnya seperti apa? Ya, proses kita.
Proses pembagian memenuhi unsur kita proses.
Kalau yang ini tanpa KTP tadi?
Tentunya kalau tanpa KTP kita lihat.
Apa alasannya kita selidiki dulu.
Kalau memang itu hanya pembinaan, kita serahkan juga nanti ke Dinas Direktorat Pembinaan Masyarakat Dimas.
Untuk THM-nya ada sanksi nggak?
Operasi ini sebagai upaya untuk menjaga keamanan dan ketertiban masyarakat.
Di wilayah hukum Kalimantan Selatan menjelang pergantian tahun.
Nani Kayati, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.